Mungkin kita sering keliru memahami dan menggunakan kata pikun dan pelupa.
Lupa nama orang, lupa tempat meletakkan barang, sering dipahami sebagai pikun.
Padahal, menurut dokter spesialis saraf Sylvia Francina Lumempo, pikun tidak sama dengan pelupa.
Kalau di bahasa medis itu sudah masuk kriteria demensia.
Artinya orang sudah menurun kognitifnya cukup berat, sehingga kemampuan sehari-harinya sudah terganggu.
Kalau pelupa ya bisa aja masih awal-awal seperti lupa nama orang ya. Tapi nanti waktu tenang dia bisa ingat lagi.
Ya, itu namanya lupa yang.
Lumrah gitu ya.
Gejala pikun pada umumnya mulai muncul sejak orang berusia di atas 50 tahun.
Di negara-negara maju, pikun umumnya diakibatkan penyakit degeneratif, khususnya penyakit Alzheimer.
Penyakit Alzheimer disebabkan munculnya protein beta amiloid yang merusak sel-sel saraf pada otak.
Salah satu gejalanya adalah demensia, misalnya tidak mampu mengingat memori baru.
Selain protein beta amiloid yang bisa menimbulkan penuaan otak,
Pikun juga disebabkan oleh beragam faktor terkait gaya hidup.
Seperti pola makan yang kaya lemak dan tinggi kolesterol, serta kurangnya berolahraga.
Namun tidak semua lansia menjadi pikun.
Oma Paula misalnya, masih mampu berkomunikasi dan mengingat dengan baik.
Wanita yang sempat berprofesi sebagai dosen selama lebih dari 20 tahun ini masih aktif berkegiatan.
Apa rahasianya, Oma?
Untuk tidak pikun, jangan tidak aktif.
Kerjakan selalu sesuatu.

Itu.

banyak makan sayur banyak makan buah
Mencegah pikun harus dilakukan sejak dini.
Jika sudah menunjukkan gejala klinis seperti demensia, pengobatan pikun akan sulit dilakukan.
Berikut beberapa tips mencegah pikun dari Dr. Sylvia Lumempo. Lakukanlah olahraga.
Rutin dengan intensitas 150 menit per minggu untuk
Olahraga ringan, serta 75 menit untuk olahraga berat.
Lalu bersosialisasi. Menghabiskan waktu bersama keluarga dan teman dapat merangsang otak.
Sehingga mengurangi stres dan depresi.
Konsumsi makanan sehat, kurangi gula, gorengan, alkohol, serta makanan berpengawet.
Yudi Yudawan, Andika Suramanto, Jakarta.